Kamu komplotan dia.
Komplotan apa maksudnya?
Saya nggak tahu. Saya baru aja kenal barusan.
Kenapa sekarang ibu-ibu?
Sekarang banyak yang hati-hati kalau bawa tas.
Mungkin karena udah banyak ibu ibu lain yang kecopetan.
Ibu-ibu itu tahu dari mana?
Kalau banyak ibu-ibu lain yang kecopetan.
Kan kamu tahu sendiri ibu-ibu mah suka gitu.
Termasuk kalau habis kecopetan.
Memangnya kalau bapak-bapak enggak?
Kan kamu tahu sendiri, bapak-bapak mah suka gengsi.
Ada perkembangan baru di pasar.
Kang Mus ngerekrut orang baru.
Kalau Kang Komar orangnya yang mana ya?
Kamu gak tahu Kang Komar?
Kamu ke sini tapi nggak tahu Kang Komar.
Sama aja kamu masuk kandang singa tapi nggak tahu macannya yang mana.
Tadi Bebeb lupa.
Plastik buat jualan kolak habis.
Nanti pulang dari pasar sekalian beli.
Saya disuruh Kang Murad.
Lapor ke Kang Komar.
Saya yang dapat tugas ngurus parkir.
Kamus nyuruh Murad.
Ngirim orang buat jaga parkir.
Kemarin ada yang kehilangan helm.
Laporannya harus beres paling lambat 3 hari sebelum libur Lebaran.
Halo, lagi sibuk ya?
Iya, aku dapat bocoran dari HRD.
Kamu masuk habis Lebaran ya?
Terima kasih buat apa?
Udah bantu aku ngasih informasi soal lowongan di situ.
Oh, terima kasihnya ke Uyan.
Uyanya gak mau, gak perlu katanya.
Dia cuma minta aku nraktir kalau udah dapet gaji pertama.
Aku ditraktir juga nggak?
Oke, sampai nanti Lebaran.
Oke, sampai nanti.
terima kasih pak
Teteh pulang ke Bandung.
Seminggu sebelum Lebaran sama anak-anak.
Terus balik ke Jakarta.
Belum bisa dapat cuti di rumah sakit.
Ke Bandung lagi paling sehari sebelum Lebaran.
Makin cepet Teteh ke sini makin bagus.
Nanti pergi-pergian melulu.
Ada, baru pulang.
Kamu dari mana?
Ngabuburit itu kalau udah sore.
Ini zuhur aja belum.
Teteh telepon mau marah-marah.
Kamu anggap Teteh marah-marah?
Teteh pulang seminggu sebelum.
Gak bisa lebih cepet, Teh?
Biar Teh Kirani ada temennya.
Kalau Kinanti pergi-pergian.
Kamu kalau nggak ada yang penting.
Gak usah pergi-pergi.
Diem di rumah.
Nanti Teteh telepon lagi sebelum pulang ke Bandung.
Tapi kelihatannya lagi kenapa napa.
Kayaknya Imas mau putus aja sama Dik Dik.
Mungkin bagusnya begitu.
Buat apa kamu pacaran sama orang yang gak tulus?
Kabar pacar Amin gimana?
Gak ada kabar.
Sebetulnya udah jadi pacar atau masih calon?
Sebetulnya masih calon.
Amin gak harus mikirin putus.
Dia mungut uang parkir.
Dia mungut uang parkir.
Tapi kita nggak boleh mungut iuran keamanan dari pedagang.
Kok gitu, Kang?
Kok akang nggak tahu?
Emang nggak tahu.
Mau patroli, Kang?
Apa kabar, Wan?
Saya dengar di pasar ada orang baru.
Iya, ngurusin parkir.
Soalnya kemarin ada yang kehilangan helm.
Jadi Kang Mus naruh orang buat jaga parkir.
Kang Komar atau kamu?
Dik dik minta dari Kang Murad.
Kan yang tanggung jawab di pasar Kang Komar sama kamu.
Iya, tapi yang narik orang baru dik dik.
Berarti Kang Komar sama kamu udah gak dianggap.
Yang tanggung jawab di sini kan kita.
Kenapa yang narik orang baru dik dik?
Minta dari Kang Murad.
Itu kan sama aja kita nggak dianggap.
Saya dari dulu gak suka sama Dik Dik.
Dia dulu di sini, terus dia jadi anak buahnya si Jamal.
Sekarang dia megang jalanan.
Si Jamal ditendang sama
Padahal dia masih di bawah si Murad.
Sekarang dia mau ikut campur urusan di sini.
Dia mau nguasain sini juga.
Iseng iseng mau nyopet di angkot, tapi nggak berhasil.
Sekarang penumpang sudah waspada.
Udah tahu orang-orang kayak kita suka operasi di angkot.
Kapan kita ngejamret lagi?
Udah seminggu lebih kita ngejamret.
Kerjaannya memang lebih menantang.
Tapi penghasilannya nggak sebanyak kalau kita nyopet.
Tapi kan nyopet di angkot, sekarang mah sepi.
Kita cari tempat lain.
Tempatnya kurang asik.
Tempat yang asik di mana?
Di mall atau di tempat nongkrong kayak gini.
Jangan sampai Dewi tahu kalau kita ketemu.
Dia nggak suka kalau kita ketemu.
Dia khawatir saya bakal kepengaruh lagi sama kamu.
Kamu sendiri gimana?
Masih takut terpengaruh lagi sama saya atau enggak?

Saya emang pengen terpengaruh.
Saya lagi nggak punya uang.
Mari kita ramaikan kembali khazanah percopetan di kota ini.
Bukan Saeb aja yang bisa bikin strategi.
Kita cari tempat buat latihan.
Kita pakai cara yang konvensional.
Cara yang sudah teruji oleh waktu.
Junaedi.
Lagi jalan aja, bosan di rumah.
Ada apa? Ada yang mau diomongin lagi?
Iya, aku lagi galau.
Biasanya Ubed yang galau, sekarang kamu.
Iya, aku lagi galau gara-gara Ubed.
Mau ketemuan di mana?
Di tempat biasa aja.
Beneran? Kamu kangen sama saya?
Emang kedengarannya bohong.
Boleh main ke sana?
Dengan senang hati.
Enggak ada.
Yaudah, tunggu aja.
Kalau orang lagi teleponan jangan suka nguping.
Memangnya barusan siapa?
Nggak perlu tahu.
Yaudah, saya pamit.
Mau latihan tinju.
Kayaknya Kang Komar seneng ya saya mau pergi.
Ada yang mau datang ya?
Kang Komar sama Iwan memang sudah megang pasar lagi.
Tapi mereka sebetulnya nggak dianggap.
Kang Mus narik orang baru buat ngurus parkir.
Bukan orang bawaan Kang Komar atau Iwan.
Atas permintaan Dik Dik.
Sementara cuma itu aja, Bos.
Oke, terima kasih.
Di jalan mau ke pasar?
Mau ketemu Komar?
Ini bahan yang bisa kamu olah.
ada orang baru
Ada orang baru.

Bukan orang bawaan Komar atau Iwan.
Tapi orang bawaan Murad.
Atas permintaan dik dik.
Kalau dia sama Iwan.
Dan wilayahnya diintervensi oleh Dik Dik.
Kasih tahu Komar juga.
Bisa leluasa begini.
Karena sudah melakukan pendekatan ke almarhum keluarga.
Bahar sama Muslim.

aku sama nang deketin korban
Aku sama Nang deketin korban.
Nanyain alamat sambil bawa catatan.
Aku berdiri berhadapan dengan korban.
Terus ambil posisi di.

terus ambil posisi di sebelah kanan korban
Supaya aku sama korban bisa sama-sama baca catatan.
Nang, ambil posisi di sebelah kiri.
Pura-pura ikut baca.
Posisi korban sudah terjepit dan sibuk ngasih penjelasan.
Arman, tugas kamu ambil dompet korban dari tas atau saku belakang.
Itu nama panggilannya aja, Kang.
Nama aslinya Firman Safitra.
Mereka masih tugas pengawalan.
Hari ini nggak ada kerjaan.
Kenapa kita ke pasar?
Pengintaian di pasar.
Saya kira di pasar teh mau belanja.
Katanya Kinanti pernah.
Kinanti nggak percaya sama kamu.
Saya lagi cari bukti.
Kalau itu semua cuma fitnah.
Sudah ada petunjuk?
Saya curiga sama Resti alias Yuli alias Siska.
Lama.
Ya nunggunya?
Serasa.
Ah, Kang Komar bisa aja.
Ah.
Dulu kan mau manggil saya.
Aa. Oh iya.

Aa Komar bisa aja.
Kamu yang bisa aja.
Ih.
Colek? Emangnya gak puasa?
Kalau dugaan kamu soal Resti alias Yuli alias Siska itu benar.
Maka yang ada di belakangnya saya curiga Jamal.
Dia dendam sama Akang gara-gara Akang lempar ke penjara.
Ya, terus dia sekarang bikin masalah terus.
Dia mau melemahkan saya dengan cara mencerai beraikan orang-orang saya.
Itu anak buah Aa Komar juga.
Semua yang ada di sini anak buahnya.
Tapi saya baru lihat orang baru.
Dapat dari mana?
Murad disuruh dik dik.
Kenapa Aa Komar gak nyari sendiri?
Kang Mus tuh yang nyuruh.
Dik dik sekarang udah nguasain Kang Mus.
Kamu kayaknya tahu banyak soal dik dik, Kang Mus.
Yuli gitu loh.
Dia yang menghasut Amin.
Terus Amin mempengaruhi Imas sama Kinanti.
Akang pernah nyuruh saya putus sama Imas.
Berarti Akang juga terpengaruh.
Kamu harus putus sama Imas karena Imas nggak percaya sama kamu.
Kamu boleh sama Imas selama Imas masih percaya sama kamu.

dik dik itu mas karin imas pembantu keluarga kang bahar

Sebetulnya bukan karena Imas cantik.
Tapi dik dik tahu.
Kalau nikah sama Imas, dia bakal dianggap keluarga sama keluarga Kang Bahar.
Seperti Imas sekarang dianggap keluarga sama keluarga Kang Bahar.
Terus Kang Mus juga pasti bakal dukung Dik Dik.
Kalau suatu saat nanti Kang Mus mundur, Dik Dik yang bakal maju.
Emang Kang Komar belum tahu?
Saya lagi berusaha bikin Imas percaya sama saya.
Perempuan yang barusan sama Kang Komar sudah pergi.
Cantik, kulit putih, rambut agak merah, pakai baju abu-abu, celana biru.
Lebih enak duduk.
Target bergerak sekarang dalam pemantauan Kang Murad sama Kang Pipit.
Target bergerak ke mana?
Gak bergerak kayaknya mah.
Itu namanya bergerak.
Bukan dianya yang bergerak.
Angkot jurusan mana?
Baru selesai ketemu Kang Komar.
Sekarang dalam pengintaian Kang Murad sama Kang Pipit.
Kita harus turun.
Ada yang harus kita omongin.
Angkotnya masih jalan.
Sekalian sama si Tete.
sekalian sama si tepe
Ayo.
sekalian sama si tepe
sekalian sama si tepe
Target turun dari angkot di depan taman musik.
Oke, pantau terus, saya ke sana.
Kamu marah sama emak ya?
Enggak, Mak. Saya nggak marah.
Kenapa datangnya siang?
Saya bangunnya kesiangan.
Nggak marah. Istighfar.
dah sana kerja
Saya baru inget.
Itu perempuan yang tempo hari dikejar Junaidi sama temannya.
Junaedinya saya tahan.
Temannya kamu hajar sampai nggak bisa bangun.
Terus nggak bisa ngejar perempuan itu lagi.
Beberapa hari yang lalu.
Kamu ketemu Junaidi sama Ubed.
Kalau iya, bilang aja iya.
Itu artinya kamu jujur.
Kalau iya, kamu bilang enggak.
Begitu pula kalau enggak.
Itu artinya kamu jujur.
Saya ketemu Junaidi sama Ubed.
Beb.
Kamu kenal Junaidi sama Ubed kan?
Kamu tahu, Junaidi sama Ubed itu teman saya.
Tapi akhirnya tahu.
Kebohongan macam apa ini?
Kenapa ke orang yang berbeda kamu memperkenalkan diri dengan nama yang berbeda?
Itu semua nama saya.
Sama siapa dia? Nggak tahu. Ayo. Kamu menghilang dari.
io idianya bilang kau ada ada belakang muka kurang
Hilang kamu menerima uang.
Menghilang, kamu.
Dari Ubed. Sebelum menghilang, kamu juga menerima.
hidupan itu jangan di sepi dua
Ubed sama saya percaya ke kamu. Itu alasan palsu, kan?
Supaya Ubed, Junedi sama saya percaya sama kamu. Itu alasan pasti kan?
Kamu komplotan dia.
Komplotan apa maksudnya?
Waduh. Jangan bohong.
Saya nggak tahu. Saya baru aja kenal barusan.
Mungkin nggak? Mungkin aja. Memangnya kenapa?
Jangan-jangan perasaan sayang ke Ubed yang pernah kamu bilang.
Bukan perasaan hanya sebagai teman.
Ubed teman saya juga.
Saya nggak bersaing sama dia.
Tapi kurang setuju juga kalau kamu sama Ubed.
Kalau kamu bilang Diza terlalu cantik buat Ubed.
Kamu terlalu cantik buat Ubed.
Aku cantik dari mana?
Kamu itu cantik.
Banyak jerawat aja.
Jadinya Esi nggak tahu.
kalau akang teh udah pulang
Teh udah pulang.
Kamu gak denger suara motor Akang?
Tapi pan akang harusnya assalamualaikum.
Lihat masjid dari jarak agak jauh.
Akang inget kamu.
Akang masih belum bisa jadi kepala keluarga yang baik.
Yang benar-benar bisa jadi teladan buat istri sama anak.
Sengaja nelponnya ke kamu biar kamu tahu.
Dik dik mau ngomong.
Itu gak penting.
Yang penting aku sekarang.
Siska pacarnya Amin.
Siska calon pacarnya Amin.
Gak tahu nih.
Apa yang saya omongin ke Amin soal Dik Dik itu fitnah.
Saya disuruh orang, dibayar orang buat ngejatuhin dik dik.
Resti udah ngasih penjelasan.
Kamu mau percaya sama aku atau enggak, terserah kamu.
Dia ngaku omongan dia ke Amin soal dik dik itu bohong.
Dia disuruh orang.
Dibayar buat ngejatuhin dik dik.
Jangan-jangan soal dia suka sama Amin itu bohong juga.
Kayaknya sih gitu.
Saya tahu kamu disuruh Kang Jamal.
semua bentuknya sama

nya juga bisa
Aku.